Selamat pagi saudara, Anda menyaksikan Breaking News Kompas TV, kecelakaan bus pelajar 11 tewas dan 32 mengalami luka-luka bersama saya Fajri Satrio.
Saudara, 40 mobil ambulans dari Kota Depok tiba di RSUD Subang untuk membawa para korban kecelakaan maut bus di Jalan Raya Ciater di Subang, Jawa Barat, Sabtu malam.
Puluhan mobil ambulans dari Kota Depok ini akan membawa korban kecelakaan maut bus.
Sabtu kemarin, 11 korban meninggal dunia dalam kecelakaan tersebut.
Salah satu keluarga korban mengatakan mendapatkan informasi adiknya menjadi korban kecelakaan dari media.
Adiknya terluka berat, namun saat ini sudah mulai bisa merespon.
Awalnya saya sih dapat info dari berita online sih ya.
Pas kita cross check ternyata betul dari adik kita sendiri gitu yang kena jadi korbannya gitu.
Sekarang itu masih belum respon sih sudah.
Cuman ada kena di bagian kepala, tangan, sama belakang kuping juga ada pendarahan gitu.
Berarti masuk kategori luka berat itu? Luka berat.
Informasi terkini pasca kecelakaan bus wisata yang mengangkut pelajar di Jalan Raya Ciater, Subang,
Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Fadlianto di RSUD Kabupaten Subang.
Apakah korban luka dan ringan langsung dipulangkan, Fadli, untuk pagi hari ini?
Ya, berdasarkan informasi yang kami dapat di Rumah Sakit Subang, Jawa Barat.
Bahwa dari 33 pasien korban kecelakaan bus yang terjadi di jalur Ciater Subang.
Diizinkan pulang ke rumah masing-masing.
Namun ada sejumlah pasien yang karena kondisinya masih luka berat dan ringan.
Harus dievakuasi ke rumah sakit Depok, UI, dan Bayangkara yang ada di Kota Depok.
Ya, Fadli, bagaimana dengan pemulangan 11 jenazah? Apakah sudah dilakukan?
Ya, ini persis di belakang kami bahwa kami teman-teman media masih melakukan menunggu.
Informasi dari kepolisian bahwa kapan akan dilakukan pemulangan para korban yang meninggal di.
Yang berada di ruang jenazah Rumah Sakit Subang, Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Karena masih ada satu atau dua pasien yang masih dilakukan pemeriksaan data keluarga.
Namun sampai saat ini pihak kepolisian masih menunggu keluarga korban yang hingga saat ini belum.
Ya Fadli, lalu bagaimana dengan korban luka berat? Apakah sudah ada keterangan dari pihak rumah sakit?
Ya, kalau untuk korban luka berat, sejumlah pasien masih ada 4 orang yang masih dilakukan perawatan.
Karena sebagian memilih untuk dirujuk ke daerahnya masing-masing.
Dan saat ini menurut keterangan dari Humas Rumah Sakit SUD Subang, Jawa Barat,
Hanya tersisa 4 yang masih dalam perawatan intensif oleh tim medis di Rumah Sakit Subang.
Fadli, ambulan yang sudah diberangkatkan dari Depok, berarti mereka sudah membawa para korban luka atau masih berada di Rumah Sakit Subang, Fadli?
Ya, hingga Minggu pagi ini ambulan tersisa hanya untuk mengangkut pasien atau membawa pasien yang meninggal.
Pemeriksaan oleh tim DVI Kepolisian Polda Jawa Barat.
Dan terlihat di belakang kami masih ada beberapa ambulan masih menunggu untuk hasil identifikasi.
Yang masih menunggu satu keluarga yang hingga saat ini belum datang, Fajri.
Untuk saat ini apakah dari korban luka berat masih dalam penanganan pihak rumah sakit?
Dan apakah sudah ada keluarga yang menunggu di para korban luka di Rumah Sakit Subang, Fadli?
Dari pantauan sejak dini hari sampai saat ini mulai berkurang dari sebelumnya yang sampai membludak di luar ruang IGD Rumah Sakit Subang.
Dan dari pantauan tadi pagi hanya tersisa di ruang-ruangan yang masih menunggu kerabat atau keluarganya yang mengalami korban kecelakaan di Ciater Subang.
Ya Fadli, untuk pemulangan korban meninggal dunia, menunggu apa lagi?
Dan saat ini memang dari pihak pemerintah Kota Depok sudah menyiapkan ambulan dan saat ini ambulan sudah menunggu.
Ya, sebenarnya tinggal satu langkah saja sih dari jenazah yang masih di dalam ruang jenazah rumah sakit ini.
Hanya satu keluarga yang belum datang untuk dilakukan pemeriksaan dan pencocokan.
Yang meninggal di dalam itu keluarga mereka atau bukan.
Seperti itu aja sih, Fajri.
Melaporkan langsung dari RSUD Subang, Jawa Barat yang melaporkan bahwa saat ini dari pihak ambulan yang sudah dikirimkan dari pemerintah Kota Depok masih menunggu dari korban yang meninggal dunia.
Saat ini kita bergeser bersama jurnalis Kompas TV ada Henrianto.
Ya, untuk saat ini bagaimana dari bus yang berhasil dievakuasi, Henry?
Ya, kondisi saat ini dapat kami laporkan Fajri dan juga Saudara Kompas TV.
Kondisi di lokasi saat ini sudah tidak ada lagi bis pasca berhasil dipindahkan dari lokasi kejadian ini pada pukul 10.
Saat ini bus sudah dibawa ke Terminal Subang untuk dilakukan ramcek pada hari ini.
Mungkin informasi yang kami terima dari pihak kepolisian bahwa ramcek atau pemeriksaan mobil yang mengalami bus yang mengalami kecelakaan tersebut akan dilakukan pasca dilakukannya olah TKP di lokasi ini.
Saat ini sendiri polisi sudah dari Polres Subang maupun
Dapat kita lihat juga di belakang saya ini bahwa terdapat belasan warga.
Sehingga mereka mendapatkan kondisi atau meninggal dunia dengan husnul.
Khotimah, dan untuk yang luka-luka mendapatkan kesehatan atau kesembuhan yang lebih cepat.
Kondisi saat ini di lokasi sendiri arus lalu lintas sudah lancar atau dibuka sejak berhasil dipindahkannya mobil yang sempat terguling.
Dan arus lalu lintas dari kedua arah saat ini cukup lengang dan kami sendiri saat ini tengah masih menunggu olah TKP.

Kami informasikan bahwa evakuasi atau pemindahan bus.
Petugas kepolisian dan petugas derek.
Sehingga harus menambah satu.
Sehingga untuk melakukan proses.
Harus menggunakan tiga kendaraan.
Dua derek dan satu unit truk tersebut.
Dan awalnya informasi yang kami terima.
Tertimpa bus karena memang.
Terguling dan tergelincir bus tersebut.
Cukup jauh menggelincir sekitar.
Menimpa motor, namun setelah.
Dilakukan pengangkatan bus tersebut.
Saat ini berjumlah 11 orang.
Dirawat intensif di rumah sakit.
Mungkin bisa Anda jelaskan apakah di tempat
Memang menjadi tempat yang rawan.
Jalur arteri atau jalur provinsi.
Menanjak, menurun dan juga.
Yang menyebabkan korban yang cukup banyak.
Bahwa jalan provinsi ini.
Yang melintas cukup banyak.
Apalagi di saat kondisi.
Pemerintah daerah untuk memperlebar.
Yang bisa melintas saat padat bisa berjalan.
Dikategorikan sebagai jalur rawan.
Menuju Subang sendiri jalannya cukup.
Memiliki turunan yang cukup panjang.
Henry, tahan dulu informasi Anda.